Sekarang keluarga kita sudah mulai tenang, Ma.
Dan buat apa lagi Mama mencoba-coba untuk mengusiknya?
Sekarang Mama sudah punya Evita.
Dan Mama menyadari betapa pentingnya Evita itu buat kita.
Ma, sekarang kita bersabar aja, Ma.
Kita serahkan semuanya kepada Allah.
Kalau Allah memang berkenan, Allah menghendaki.
Mira pasti akan kembali ke tengah-tengah keluarga kita, Ma.
Kita tinggal menunggu waktu.
Mama sepertinya udah mulai berharap lagi.
Mama bukan terlalu berharap, Ma.
Tapi emang Anissa adalah Mira, Mama.
Mama harus percaya itu.
Dan Mama harus temukan kenyataan itu, Ma.
Kamu jangan sedih.
Kamu pasti punya pikiran kalau Mama akan terobsesi lagi pada.
Mama gak akan membutakan mata hati Mama lagi kali ini.
Mama udah punya kamu dan bagi Mama itu udah jauh dari cukup.
kamu jangan takut
Sama kamu. Kamu gak usah takut.
Gimana caranya membuat Mama sadar akan semuanya?
Sampai kapan aku baru bisa menyampaikan semua rahasia ini pada Mama?
Mama sekarang benar-benar baik.
Dan aku sangat bersyukur, Ma.
Tapi Mama jangan khawatir.
Justru akan jadi alasan buat aku.
Buat semakin berusaha untuk sembuh.
Agar aku bisa kasih tahu mama semuanya.
Karena aku ingin melihat Mama bahagia.
Ini benar-benar kemajuan besar.
Kalau begitu, kita harus rayakan.
Kita makan di restoran kesukaannya.
Gue nggak tahu lu ada masalah apa.
Lu sekarang udah jadi DPO, Bay.
Dan kita semua nggak mau terlibat.
Sekarang lu pergi.
Lo cabut.
Baik. Hei, lu semua tuh.
Ayo Evita.
usaha makan satu
Terima kasih ya Allah.
Ampun, Evita.
Aku senang banget lihat kamu kayak gini.
Terima kasih atas.
Kamu nulis apa sih, Vin?
Aku
saya tidak senang aja
Permisi.
sayang gua udah mau ke baja
Ini.
targa di sini
Targa di sini. Sampai kapan gue harus
Terus dikejar-kejar terus kayak gini.
Evita, kamu memang benar-benar keterlaluan.
Dia malah kelihatan happy dan bahagia seperti itu.
Sementara nasib gue seperti ini, Evita.
Gue bener-bener gak terima Evita.
Sama sekali nggak terima.
Kalau bikin lu cacat dan gak bisa apa-apa aja.
Ternyata belum cukup.
Untuk buat lu menderita.
Gue akan melakukan lebih dari ini.
Pasti sangat berarti buat lo, Evita.
Apa lu masih bisa ketawa seperti itu?
Kalau sampai terjadi sesuatu terhadap mereka.
gue akan melakukan lebih dari ini